Berani sekali ayahanda memenjarakan ibunda.
Ayah Anda sama sekali tidak berhak untuk melakukan ini semua.
Ingatlah, Ayahanda.
Akulah raja di istana ini.
Yunda Rara Santang akan menikah dengan Yudhakara.
Jaga Dewa Batara.
Benarkah seperti itu, putraku?
Benar, Ayahanda.
Jika itu semua terjadi.
Aku akan merasa sangat bersalah.
Karena Yunda melakukan itu semua.
Untuk apa kau repot-repot pergi ke Sukamana?
Telah jatuh cinta pada Yudhakara.
Sudah mengajaknya untuk pulang ke istana.
Tetapi ia menolaknya.
Aku yang mengetahui kejadiannya.
Yunda tidak melakukan.
Apa yang dipikirkan oleh Raka?
Aku harus mengambil mustika ampal.
Dari tangan Yudhakara.
Bukankah Mustika Ampal sudah tidak berguna lagi?
Setelah kematian Dinda Subanglarang.
Mustika ampal itu.
Jika mustika ampal itu dipegang oleh Yudhakara.
Dia menggunakannya tidak baik.
Kau benar, putraku.
Tapi kau harus tetap berhati-hati.
Yudhakara bukan lawan yang mudah.
Apalagi dengan mustika ampal berada di tangannya.
Dia akan jauh lebih sulit untuk kamu kalah.
Aku mohon.
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam.
Bawalah bekal ini.
Sampaikan salamku kepada mereka.
Bahwa aku baik-baik saja.
Nimas gak mau ikut ke Pajajaran.
Kalian tidak akan mengerti.
Apa yang sedang terjadi saat ini?
Siapa kedua bocah itu?
Mereka berdua adalah sahabat baruku.
Kau tidak bisa membohongiku, Nimas.
Aku mendengarnya semua.
Kalau kedua bocah ini.
Kau gunakan untuk menjadi telik sandimu.
Tidak, Yudhakara.
Itu semua tidak benar.
Aku memang menyuruh mereka.
Untuk ke Pajajaran.
Aku menyuruh mereka untuk mengabarkan.
Bahwa aku akan segera menikah dengan dirimu.
Aku tidak mau.
Orang Pajajaran tahu.
Kalau kita menikah.
Sebaiknya kalian cepat pergi dari sini.
Tunggu, Yudhakara.
Cepatlah.
Pukul saja aku. Astagfirullahaladzim. Aku harap kalian
Aku harap kau terima tawaranku. Setelah itu kita hancurkan Siliwangi dan Pajajaran.
Apa aku harus ikut dengan kalian?
Jadi kau tidak mau terima tawaranku?
Gusti Prabu, Gusti Prabu, bangunlah. Ah, biar aku bantu.
Gusti Prabu mengalami luka atas penyerangan semalam dan saat ini kita berada di istana.
Pajajaran, Gusti Prabu.
Di mana ibundaku?
Tapi saat ini Gusti Ratu Kentring Manik sudah di dalam penjara.
Ibundaku di dalam penjara.
Siapa yang telah memenjarakan ibu?
Ayahanda sama sekali tidak berhak untuk melakukan ini semua.
Ingatlah, Ayahanda.
Akulah raja di istana ini.
Setiap yang bersalah harus dihukum.
Tidak peduli siapa pun dia.
Dia adalah ibundamu.
Tapi juga istri ayahanda.
Ayahanda memenjarakannya.
Bukan atas nama raja.
Tapi atas nama seorang suami.
Aku
Aku

Aku
Aku
tidak ada yang bisa dihukum

Aku
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum

Aku

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
Apa yang terjadi padamu?